Teknologi internet menggeser pola belanja masyarakat dunia dan tidak terkecuali Indonesia.
Perdagangan elektronik ataupun e-commerce belakangan menjadi tempat belanja idola konsumen.
Efisien dengan harga kompetitif menjadi alasan e-commerce tumbuh subur di tanah air.
Lantas toko online mana yang paling jago meraup paling banyak pengunjung?
Raja e-commerce Indonesia. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bahwa Indonesia itu pasar yang sangat gurih ya.
Bagaimana tidak, kita populasinya terbesar di Asia Tenggara, kemudian keempat terbesar di dunia, lebih dari 250 juta jiwa.
Karena secara otomatis saja kita pasti perlu belanja.
Kalau banyak orang pasti orang akan belanja ya.
Sederhananya begitu, bahkan dan kali ini kita akan melihat siapa sesungguhnya yang merajai e-commerce di Indonesia.
Dengan semakin maraknya penggunaan internet, apalagi dengan mobile advice yang Anda miliki seperti smartphone ataupun juga tab.
Kita lihat bersama data dari iPrice menunjukkan bahwa ini adalah e-commerce dengan pengunjung e-commerce terbanyak di dunia.
Dan itu berdasarkan dari jumlah pengunjung mereka ya.
Kita lihat bersama siapa yang berada pada posisi kelima.
Anda suka berbelanja di sini atau pernah berbelanja di sini?
Berada pada posisi kelima sebagai e-commerce yang paling banyak dikunjungi di Indonesia.
Jumlahnya sekitar 27,33 juta orang yang mengunjungi blibli.com.
Dan blibli.com merupakan salah satu
Usaha yang modalnya berasal dari grup Jarum dan ini berasal dari Indonesia.
Sementara yang mengunduh aplikasi Blibli, yaitu yang menginstal aplikasi di handphone gitu, itu sebanyak 1 juta orang.
Tapi berbeda kondisinya meskipun berada pada posisi kelima, tapi Blibli ini penetrasi di sosial medianya, fans di sosial medianya ternyata banyak.
Bahkan terbanyak di antara beberapa e-commerce yang ada di Indonesia.
Kita lihat bersama bagaimana fans-fans Blibli.
baik di twitter jumlahnya sekitar empat ratus tiga puluh tiga
435 ribu orang.
Kemudian untuk di Facebook bahkan kita lihat 4.730 orang.
Orang yang selalu mengupdate seperti apa barang-barang apa aja yang ada di blibli.com.
Kemudian untuk Instagram sebanyak 106 ribu orang.
Kalau Anda biasanya di Blibli belanjanya apa?
Pernah belanja di Blibli ya.
Ya mungkin kita coba beberapa atau kita bahkan install ataupun unduh beberapa e-commerce untuk membandingkan biasanya untuk produk yang ingin kita beli.
Blibli pada posisi kelima.
Sebagai e-commerce yang paling banyak dikunjungi di Indonesia.
Selanjutnya saya bergeser ke posisi selanjutnya.
Pada posisi keempat adalah bukalapak.com.
Bukalapak.com juga punya anak negeri sendiri.
Kita lihat jumlah pengunjungnya juga banyak, 30,33 juta orang yang mengunjungi bukalapak.com.
Dan Bukalapak.com menariknya saat ini juga melakukan diversifikasi ya.
Jadi di Bukalapak saat ini juga kita bisa menabung reksadana misalnya.
Kemudian ada emas juga di sana.
Dan jadi artinya Bukalapak.
Tidak hanya berhenti sebagai e-commerce, tapi juga melakukan diversifikasi jasa pelayanan untuk one stop service tampaknya ya.
Berapa banyak yang mengunduh aplikasinya?
Jumlahnya lebih besar dibandingkan Blibli, yaitu 10 juta orang yang menginstal bukalapak.com.
Untuk mencari-cari produk apa yang ingin mereka beli gitu ya.
Bagaimana dengan penetrasi mereka di sosial media? Ternyata tidak sehebat Blibli.
Karena ternyata tidak begitu banyak.
Untuk Twitter misalnya 117 ribu orang.
Kemudian untuk Facebook 1.800 atau 1,8 juta mungkin ya.
Oke, dalam ribu 1,8 juta orang.
Berarti tadi yang untuk beli-beli berarti sekitar 4 juta lebih ya.
Saya revisi, sebelumnya tadi Blibli sekitar 4 juta lebih untuk fans mereka yang ada di Facebook.
Dengan di Instagram untuk bukalapak.com sebanyak 187 ribu saja.
Dan kita lihat Bukalapak pada posisi keempat sebagai e-commerce yang paling banyak dikunjungi.
Saya bergeser ke posisi selanjutnya.
Posisi ketiga adalah Elevania.
Ini juga dimiliki oleh dalam negeri, XL Axiata.
Meskipun juga memiliki join kerjasama tampaknya dengan perusahaan dari Korea Selatan.
Tapi paling tidak ini menunjukkan Elevania yang tumbuh dan memanfaatkan pasar di Indonesia.
Dengan jumlah pengunjung 34,33 juta orang.
Dan ini adalah data iPrice, mungkin saya perlu perjelaskan dari April hingga Juli ya.
Dari April hingga Juni data iPrice ini, dan yang mengunduh Elevania itu sebanyak 1 juta orang yang menginstall gitu ya.
Bagaimana penetrasi ataupun juga fans-fans mereka di media sosial?
Kita lihat untuk Twitter 125 ribu orang.
Untuk Instagram 105 ribu orang.
Kemudian untuk Facebook sebesar 1, atau sekitar 1,2 juta orang.
Dan Elevania pada posisi ketiga sebagai e-commerce yang paling banyak dikunjungi di Indonesia.
Lalu kita bergeser, ini udah mulai deg-degan ya.
Jangan-jangan ini yang memang sering atau langganan Anda untuk belanja.
Saya ke posisi kedua langsung saja kita lihat.
Tokopedia pada posisi kedua sebagai e-commerce yang paling banyak pengunjung dari periode April hingga Juni.
Menurut iPrice kita lihat berapa kunjungannya.
Itu sebesar 50,67 juta orang yang mengunjungi.
Tapi menariknya memang sesungguhnya posisi ini meningkatnya tidak terlalu besar.
Karena sebelumnya dia mendapatkan ataupun perbedaannya dengan posisi pertama nanti.
Itu hanya sekitar 300 ribu orang.
Tapi belakangan memang mengalami tidak begitu kuat untuk mengejar penguasa e-commerce di Indonesia pada posisi pertama nanti.
Dan kita lihat Tokopedia dengan 50,67 juta pengunjung.
Biasanya kalau Anda belanja di Tokped.
Gan, saya mau jual ini, Gan.
Gitu kalau bahasanya.
Karena saya juga pernah mencoba semua e-commerce-nya ya.
Bagaimana dengan aplikasi yang mengunduh aplikasi Tokopedia?
Yang selalu siap sedia di mobile device mereka sebanyak 10 juta orang.
Lalu kita lihat bagaimana dengan sosial media mereka.
Ternyata fansnya juga banyak ya.
Kita lihat untuk Tokopedia, untuk Facebooknya sekitar 3,35 juta orang.
Lalu kita lihat untuk Instagram itu 235 ribu orang.
Kemudian untuk Twitter 277 orang. 277 ribu orang.
Baik, dari Tokopedia juga berasal dari Indonesia ya.
Tokopedia sebagai e-commerce nomor 2 yang paling banyak pengunjung di Indonesia.
Lalu saya bergeser ke posisi pertama.
Anda bisa tebak siapa?
Lazada pada posisi pertama termasuk pionir ya untuk e-commerce di Indonesia.
Berasal dari Jerman.
Dan kita lihat Lazada jauh sekali tadi kalau Tokped itu 50 juta pengunjung.
Sementara untuk Lazada 58,3 juta orang yang mengunjungi.
Pada periode sebelumnya.
Pada saat version 01 dirilis oleh iPrice.
Bedanya hanya sekitar 300 ribu dengan Tokped.
Tapi tampaknya bisnis ataupun konsep bisnis yang diperbesar oleh Lazada membuat jumlahnya meningkat signifikan menjadi 58,33 juta orang yang mengunjungi.
Banyaknya orang yang mengunduh ini.
Salah satunya mungkin saya, Anda, dan kita semua karena saya punya seluruhnya ya.
Itu adalah sebesar 10 juta orang yang mengunduh Lazada di mobile mereka.
Baik tab, kemudian juga smartphone ataupun mungkin menjadi pelanggan mereka ya.
Seperti apa penetrasi mereka di sosial media? Untuk Twitter 223 ribu orang, Instagram 347 ribu orang.
Dan yang paling luar biasa, Lazada fansnya gila bo, 17,8 juta orang yang berkomentar, yang memberikan respon, memberikan rekomendasi untuk menggunakan Lazada Group di Facebook mereka.
Dan yang menarik adalah tidak main-main.
Karena BI memproyeksi.
E-commerce ini dengan layanan big data.
Mengapa sekarang dirilis oleh BI layanan Big Data?
Maka harus dari saat ini diikuti seperti apa perkembangannya, potensinya berkontribusi bagi ekonomi negara.
Dan ini akan menjadi refleksi bagaimana doyannya masyarakat Indonesia belanja.
Kontribusi e-commerce terhadap ekonomi Indonesia di masa datang.